Dengan internet kita juga bisa melihat apa yang terjadi di belahan dunia sana.
Juga lewat CNN Indonesia tentunya.
Kita akan menginformasikan ada 5.000 warga yang menggelar tarian Dero Masal di Kecamatan Lembo Morowali Utara, Sulawesi Tengah.
Tarian massal ini bahkan mencatat rekor muri.
Merupakan bagian dari rangkaian peringatan Hari Ulang Tahun Kabupaten Morowali Utara yang ketiga.
Orang dari berbagai desa di Kabupaten Morowali Utara berkumpul di lapangan Witamori, Desa Betemele, Kecamatan Lembo, Kabupaten Morowali Utara untuk menggelar tarian Dero Massal.
Dero merupakan tarian yang melambangkan sukacita dan kebahagiaan.
Penarinya bergandeng tangan membentuk lingkaran dan mengayun-ayunkan kaki dengan hentakan dua kali ke kiri dan dua kali ke kanan sambil berjalan berputar.
Gerakan-gerakan itu dilakukan sesuai dengan irama pantun yang saling bersautan.
Bagi masyarakat Morowali Utara dan sekitarnya, Dero merupakan tarian yang melambangkan persatuan, kerukunan, dan keragaman.
Dero persaudaraan ini melibatkan semua warga dari 10 kecamatan termasuk suku terasing yang ada di Morowali Utara.
Kegiatan ini mencetak rekor dan mendapatkan penghargaan dari Museum Rekor Indonesia.
Yang kita pada hari ini.
Bukan hanya rekor Indonesia, tapi rekor dunia.
Tarian Deru Masal ini merupakan bagian dari rangkaian peringatan hari ulang tahun Kabupaten Morowali Utara yang ketiga.
Amran Amir, Kolonodale, Sulawesi Tengah.